Museum Rekor Indonesia Muri mencatat rekor baru karya patung perak rupa naga terbesar di Gianyar, Bali.
Patung seberat 720 kg ini merupakan hasil garapan puluhan seniman muda di Gianyar.
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Today kali ini.
Patung perak rupa naga karya I Nyoman Eriawan bersama 25 seniman lain ini resmi tercatat dalam rekor baru Muri.
Sebagai museum patung silver naga terbesar di Indonesia.
Patung dengan panjang 20 meter, lebar 1,8 meter ini dibuat dalam waktu kurun waktu 5 tahun.
Patung berbahan perak murni ini juga dihias dengan batu mulia.
Patung dibuat sebagai ungkapan terima kasih kepada orang tua.
Patung dibuat dengan pesan rezeki berlebih untuk membuat sesuatu.
Yang bisa diwariskan kepada anak cucu.
Sementara pihak Museum Rekor Indonesia menyebut.
Jika patung itu masuk ke dalam catatan Museum Rekor Dunia Indonesia yang ke-8.000.
Rencananya, patung naga perak terbesar ini juga akan didaftarkan pada Guinness Book World of Record. Pesan dari orang tua saya.
Karena Naga saya udah tahu dari keluarga semua memang mengagumi sosok ini.
Dan itu bisa kita buat dalam bentuk seperti sekarang ini.
Pesan untuk Bali apa, Pak, dengan adanya patung naga? Mini.
Destinasi baru, alternatif kunjungan selain yang sudah ada di Bali.
Ya itu tujuan kami juga.
Artinya nanti untuk dibuka untuk wisata secara umum gitu, Pak?
Perak Naga dari silver terbesar.
Kita sudah mengecek di database kami dan juga di dunia.
Ini adalah satu-satunya di dunia.
Makanya kami bisa mencatatkannya di Museum Rekor Dunia Indonesia.
Selain untuk warisan anak cucu,
Keberadaan patung ini juga diharapkan bisa menjadi destinasi wisata baru di Bali.